Polisi telah meningkatkan status kasus kerumunan massa di kawasan Megamendung, Kabupaten Bogor.
Yang dihadiri pimpinan Front Pembela Islam Rizik Sihab dari penyelidikan ke penyidikan.
Hal ini dilakukan setelah polisi menemukan adanya dugaan unsur pidana.
Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat meningkatkan status kasus kegiatan kerumunan massa di Megamendung.
Ke tingkat penyidikan. Hal ini berdasarkan klarifikasi para saksi dan hasil gelar perkara yang dilakukan pada Rabu 25 November.
Kegiatan yang dihadiri pimpinan Front Pembela Islam Rizieq Shihab tersebut terdapat sejumlah pelanggaran pidana.
Pada saat kejadian berlangsung, Kabupaten Bogor tengah menerapkan PSBB Praadaptasi Kebiasaan Baru atau AKB.
Selain dihadiri lebih dari 150 orang, acara tersebut digelar tanpa membuat surat pernyataan kepada Satgas COVID-19.
Terkait komitmen mematuhi protokol kesehatan.
Selain itu, polisi juga menemukan adanya dugaan unsur pidana berupa upaya menghalangi penanggulangan.
Wabah dan pelanggaran kekarantinaan kesehatan tentang penanggulangan penyakit menular.
Dengan peningkatan status dari penyelidikan ke penyidikan, maka kepolisian nantinya berhak untuk menjemput para saksi.
Sebelum nantinya menetapkan mereka sebagai tersangka. Pemilik atau penyelenggara
Penyidik telah memutuskan bahwa telah ditemukan dugaan peristiwa pidana.
Yaitu pidana menghalang-halangi penanggulangan wabah dan penyelenggaraan kekarantinaan kesehatan.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 14 ayat 1 dan 2 Undang-Undang 4 tahun 84 tentang wabah penyakit menular.
Dan tindak pidana menghalang-halangi penyelenggaraan kekarantinaan kesehatan.
Sebagaimana diatur dalam pasal 93 Undang-Undang Nomor 6 2018 tentang kekarantinaan kesehatan.